Upacara militer pemakaman Letkol CPM Dono Kuspriyanto dilaksanakan di TMP Bahagia Dredet, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Saat meninggal, Letkol Dono sedang bertugas mengumpulkan data pelanggaran prajurit TNI.
Pemakaman dihadiri sejumlah perwira tinggi TNI Angkatan Darat, Angkatan Udara, dan Kepolisian.
Komandan Pusat Polisi Militer Angkatan Darat meminta penyelidikan dapat tuntas dalam seminggu ke depan.
Meski penanganan kasusnya telah diserahkan kepada Puspom Angkatan Udara.
Sementara pihak keluarga mendesak motif bisa segera diungkap secara gamblang.
Pihak keluarga mencurigai jumlah pelaku lebih dari satu orang.

Tapi yang saya dengar sudah ada yang menyerahkan diri.
Pelakunya ya mudah-mudahan. Harapan Bapak apa, Pak?
Terhadap petugas yang sudah tertangkapnya pelaku ini.
Ya, mudah-mudahan dibuka selebar-lebar.